Menyusul viralnya video dugaan pungli Oknum Polantas di Makassar, Sulawesi Selatan, Polrestabes Makassar.
Kini memeriksa oknum Polantas yang terlihat di dalam video.
Polisi juga masih mencari tahu korban dan terduga oknum polisi lainnya yang membantu korban.
Pihak kepolisian menyatakan kalau dugaan pungli itu sebagai titip tilang yang kini telah dilarang.
Video seorang anggota Polantas Polrestabes Makassar Aiptu BS.
Yang sedang berbincang dan menerima lembaran uang Rp50.000 dari seorang berhelm viral.
Pemberian uang ini diduga terkait pelanggaran lalu lintas yang dilakukan oleh dua orang pengendara motor.
Di sebuah pos polisi di Makassar, Sulawesi Selatan.
Dari pengakuannya, kejadian di video tersebut terjadi Minggu sore di persimpangan Jalan Sudirman dan Kartini Makassar, Sulawesi Selatan.
Menilang pengendara karena menerobos lampu merah.
Namun sekitar setengah jam kemudian, pelanggar lalu lintas ini menyambungkan telepon dengan seorang yang diakui sebagai anggota polisi.
Dari sambungan telepon itulah keduanya menyepakati titip denda tilang.
Dan Aiptu BS menerima uang senilai Rp100.000 yang diakui sebagai titip denda tilang.
Praktek titip tilang ini sebenarnya telah dilarang, namun kerap terjadi antara polisi dan pelanggar lalu lintas.
Polrestabes Makassar menyatakan.
Penitipan denda tilang atau denda sidang tidak diperbolehkan dengan alasan apa pun.
Kami menanggapi ini secara positif.
Makanya mudah-mudahan si pelanggar itu bisa hadir di sini untuk membantu memberikan klarifikasi.
Karena apa yang kami sampaikan tadi itu adalah versi dari berita acara pemeriksaan oleh Aiptu Bakri.
Perintah dari dinas baik tertulis maupun lisan itu sudah sangat jelas.
Tinggal prakteknya di lapangan, kadang ada saja seperti yang dilakukan oleh Bakri ini.
Kini Polrestabes Makassar masih mencari pelanggar lalu lintas yang merekam video yang sedang viral tersebut.
Polisi juga masih mencari penelepon yang mengaku sebagai anggota polisi yang menyepakati titipan denda tilang dengan Aiptu BS.
Ahmad Syamsuddin, Makassar.